Teror bom terjadi di dua rumah pimpinan KPK.
Yani Agus Raharjo di Perumahan Graha Indah Jati Asih Bekasi.
Dan rumah Wakil Ketua KPK Laode M. Sarif.
Di Jalan Kalibata Selatan, Jakarta.
Dan berikut kami langsung menuju kepada Mabes Polri.
Untuk mendapatkan keterangan dari Kabid Humas Mabes Polri Argo Yuwono.
Untuk mengungkap siapa pelakunya.
Dan saat ini penyidik dan kemudian penyelidik sedang bekerja.
Kita tunggu saja ya, kita tunggu saja. Kita beri waktu, kita beri kesempatan ya untuk penyidik bekerja.
Nanti kalau saya ini sudah ada titik terang, baru kita sampaikan kemudian.
Ada beberapa sudah minta kita keterangan.
Ada beberapa keterangan ya, sebagai keterangan awal ya.
Jadi kita untuk melangkah.
Yang terpenting bahwa polisi sudah membentuk tim.
Dari Mabes Polri dan Polda Metro.
Jaya untuk mengungkap daripada kejadian ini.
Pak, jenis bomnya ini kan ada molotov, Pak.
Mungkin hanya bahan bakar minyak atau bensin.
Kalau yang ini yang katanya lauk eksplosif bentuknya apa, Pak?
Enggak ya, itu masih kita cek ya.
Kita cek, kita belum tahu.
Kita cek sama Labfor dan Inafis.
Kita tunggu saja.
Seperti apa bahannya.
Pimpinan, apakah ada CCTV, Pak, yang kemudian bisa digunakan untuk membantu penyelidikan?
Itu bagian daripada teknis ya.
Teknik daripada penyidik nanti ya.
Kita tunggu saja.
Pak, yang di rumah Pak Agus katanya.
Benda mirip bom rakitan, Pak.
Tapi isinya dalamnya itu apa semen putih.
Ya, nanti ahli yang akan bicara ya.
Kita tunggu saja.
Nanti ahli yang berbicara, Mas.
Katanya ada supirnya juga gitu Pak yang diminta keterangan.
Saya belum mendapatkan persis data ya.
Pak, apakah ini terhubung dengan kasus korupsi yang ditangani di KPK? Kita belum.
Belum ada hubungan seperti itu ya.
belum masih kita
Masih kita. Bom yang di rumah Pak Agus sendiri seperti apa sih, Pak?
Bukan bom, Mas.
Dalamnya ada suatu benda ya.
Ya sedang dicek sama Inafis dan Labfor. Ya.
Kita tunggu saja ahli nanti ya.
Hasilnya seperti apa.